Pemerintah Provinsi Jawa Barat telah menetapkan besaran upah minimum Provinsi 2018.
Angka ini nantinya akan dijadikan patokan untuk menentukan upah minimum kabupaten kota yang akan berlaku mulai 1 Januari 2018.
Pada 1 November 2017, pemerintah Provinsi Jawa Barat mengumumkan penetapan upah minimum provinsi 2017.
Penetapan tersebut berdasarkan Peraturan Pemerintah Nomor 78 Tahun 2015 tentang pengupahan.
Tentang tingkat inflasi nasional dan pertumbuhan produk domestik bruto 2019.
Dewan Pengupahan Provinsi Jawa Barat pada 23 Oktober 2017 telah menyepakati dan merekomendasikan UMP Jabar 2017.
Di angka 1.544.360.
Khusus untuk para pekerja di beberapa perusahaan, pabrik dan sebagainya yang perusahaannya ada di satu kabupaten atau kota.
Itu akan memberlakukan yang disebut upah minimum kabupaten kota yang sedang kita bahas untuk ditetapkan terakhir pada tanggal 21 November 2017.
Ketua DPD Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau KSPSI Jabar, Roy Jinto mengatakan,
PUMK berdasarkan PP 78 tahun 2015 bertentangan dengan Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003.
Yang mengamanatkan bahwa upah minimum ditetapkan berdasarkan KHL dan pertumbuhan ekonomi.
Bahwa UMP ini ditetapkan tidak berdasarkan kebutuhan hidup layak, tidak mempertimbangkan KHL, tidak melakukan survei pasar.
Sedangkan amanat Undang-Undang 13 tahun 2003 bahwa penetapan upah minimum itu baik UMP maupun UMK itu harus berdasarkan kebutuhan hidup layak.
Itu salah satu item.
Di samping inflasi, pertumbuhan ekonomi, dan kemampuan perusahaan yang paling marginal.
Jawa Barat yang merupakan daerah industri dengan kategori industri padat modal dan padat karya.
Permintaan upah yang terlalu tinggi dikhawatirkan akan membuat PHK besar-besaran.
Upah tertinggi di Indonesia bukan di DKI, tapi ada di Karawang.
Dan berikutnya mendekati Karawang, upahnya seperti Bekasi, Bogor, Depok.
Namun menurut Acuviarta Kartabi, dosen ekonomi
Universitas Pasundan Bandung, penetapan upah minimum provinsi yang tidak mengacu pada Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003.
Yang mengabaikan kebutuhan hidup layak akan menimbulkan disparitas antara ekonomi nasional dengan ekonomi Jawa Barat.
Nah, apakah itu kemudian sudah memperhatikan besarnya pengeluaran buruh, terutama dari sisi tadi kehidupan hidup layak.
Yang pantas itu berapa?
Karena sebenarnya memang kalau kita merujuk pada indikator makro, pertama, inflasi itu menunjukkan bahwa kenaikan harga-harga barang dan jasa.
Kemudian yang kedua, pertumbuhan ekonomi.
Pertumbuhan ekonomi itu menunjukkan produktivitas, value added, penambahan nilai produksi barang dan jasa.
Dengan penetapan UMP ini diharapkan tidak akan ada gejolak antara buruh dan pengusaha mengenai penetapan upah di daerah.
Zayul Haq, Bandung.